Usia hanyalah angka dan cinta adalah buta.
Inilah yang mungkin menjadi inspirasi Kevin.
Nama pemuda asal Kabupaten Sambas, Kalimantan Barat.
Kevin resmi menikahi Mariana.
Yang merupakan sahabat ibunya secara agama di Desa Bekut.
Kecamatan Tebas, Kabupaten Sambas, Kalimantan Barat pada 30 Juli 2020.
Mariana sendiri adalah tetangganya yang sudah lama menjadi sahabat karib ibunya.
Video pernikahan dua sejoli yang terpaut usia 25 tahun ini pun langsung viral.
Dan ditanggapi beragam komentar dari warganet.
Kisah pasangan ini jadi kontroversi.
Karena usia pengantin pria yang terpaut jauh dari istrinya.
Terlebih usia Kevin saat menikah masih 16 tahun.
Yang tergolong anak di bawah umur.
Kevin belum mencapai usia legal untuk menikah.
Yakni 19 tahun.
Menanggapi ini, Ketua Komisi Pengawasan dan Perlindungan Anak Daerah,
KPPAD Kalimantan Barat, Eka Nurhayati Iskak angkat bicara.
Eka menyayangkan terjadinya pernikahan anak di bawah umur ini.
Dan tidak ada tindakan mencegah pernikahan anak ini oleh organisasi perangkat daerah di sana.
Seperti kantor urusan agama, kepala desa, hingga tingkat RT RW.
Secara agama, iya memang ini untuk melegalkan supaya jangan ada perzinahan.
Betul, tetapi secara hukum agama juga ada mubah, dibolehkan.
Tetapi kita kan hidup di negara NKRI.
Dengan anak di bawah umur tentunya ada undang-undang yang mengikat.
Yang harus mengharuskan kita melaksanakan undang-undang itu.
KPPAD Kalimantan Barat akan menempuh jalur hukum.
Agar kasus pernikahan anak di bawah umur tidak terulang kembali.
Adi Saputro, Sambas, Kalimantan Barat.